Warga pro tambang batu andesit di Desa Wadas berkumpul di sebuah rumah di Desa Kaliwader, Kecamatan Bener, Purworejo, Jawa Tengah.
Rumah tersebut berada di balik bukit yang akan dijadikan lokasi penambangan.
Mereka mengumpulkan dokumen-dokumen yang menjadi syarat pembebasan lahan.
Salah satunya adalah Sabar, warga Wadas yang sempat merantau ke Solo, Jawa Tengah.
Dia balik kampung karena usahanya terkena dampak pandemi.
Saya dulu pertamanya saya adalah orang kontra.
Orang yang menentang adanya kueri di Wadas.
Tapi setelah sekian lama, kok tidak ada kemajuan.
Hanya menolak, menolak, menolak.
Terus akhirnya saya berpikir ulang.
Yang kini tinggal di Desa Kaliwader punya alasan lain.
Tukang kayu ini memilih menjual tanah orang tuanya.
Karena sudah jarang memanfaatkan lahan tersebut.
Memang hutan milik saya itu sangat jauh dari tempat tinggal saya yang saya tinggali.
Jadi sangat membutuhkan waktu untuk pergi ke hutan saya tersebut, ke ladang saya.
Dan secara otomatis.
Ladang tersebut sepertinya kurang bermanfaat bagi kehidupan saya gitu.
Sementara di balik bukit, Siswanto dan Wahib berpikir akan terus meneruskan profesinya sebagai petani muda.
Pemuda-pemuda Wadas ini telah mengolah hasil bumi Wadas.
Seperti kopi, kemukus, dan kelapa supaya bernilai ekonomi lebih.
Mereka memilih untuk melawan rencana penambangan batu andesit di lahan garapan mereka.
mereka memilih untuk melawan rencana penambangan batu andasit di lahan garapan mereka
mereka memilih untuk melawan rencana penambangan batu andasit di lahan garapan mereka

Tanpa lahan garapan, Wahib menganggap ia tidak hanya akan kehilangan pekerjaan.
Tetapi pemuda sebaya mereka bisa jadi akan meninggalkan desa.
Kayak saya tadinya tani gitu kan udah nggak punya lahan, itu mau kerja apa lagi gitu.
Mungkin kayak temennya juga sama sih.
Pokoknya ya cari tempat yang sekiranya apa namanya bisa dapetin uang ya di mana aja.
Mungkin ya salah satunya tetap.
Keluarlah ke mana gitu kan.
Enggak di desa ini lagi. Masalahnya kan mata pencariannya warga sini kan petani gitu ya, di lahan gitu kan ya.
Seandainya lahannya nggak ada, kita mau apa gitu kan.
Meski berbeda pendapat,
Kedua pihak sepakat akan pembangunan Bendungan Bener sebagai

Masalah muncul ketika proyek yang dibiayai APBN ini akan mengambil batu andesit.

Warga yang sebagian besar petani menggantungkan hidup dari lahan garapan yang akan ditambang.
Balai Besar Wilayah Sungai Serayu Opak menyebut ada 617 bidang tanah dengan luas lebih dari 124 hektar harus dibebaskan untuk kegiatan penambangan dan akses jalan sepanjang 10,5 km.
Jalan ini membentang dari tapak bendungan ke rencana lokasi tambang di Desa Wadas.
Pasca penangkapan 67 warga kontra tambang 8 Februari 2022, Balai Besar mengklaim telah mengantongi hampir 60% bidang tanah di lokasi yang akan ditambang.